Sangatlah mudah, nggak perlu effort yang seperti apa, seperti membuka restoran besar.
Saya makan nasi nan ini bukan yang sekarang.
Ini kita lagi ada di vilanya Mas Ade di Nusa Dua Bali.
Jadi artinya ini yang menjadi catatan catatan penting seharusnya tidak boleh lagi terulang.
More often over which embryo to transfer first.
Kita juga satu pertanyaan terakhir nih, Bang.
Mungkin ke depannya juga untuk masalah kesehatan.
Ngebedain dari sayur asam yang lain.
Kolak sih ya, kolak pisang.
Pelembagaan ini kan artinya cost baru lagi.
Nah, persoalannya tanggalnya harus 26 atau tidak, let's talk again together gitu ya.
Mungkin Pak Budi dapat menjelaskan ini.
Forum Anak Jalanan Insaf dan Selalu Mengaji.
Turun langsung mencoba lintasan internasional balap BMX di Pulau Mas.
Untuk keluarganya, namun juga untuk orang lain. Tertarik mencicipi bolu gulung ataupun brownies?
Nah, ini juga dihimbau rekan-rekan media sampaikan.